Sampai 1 April 2019, Direktorat Jenderal Pajak menerima 11,3 juta laporan SPT pajak penghasilan orang pribadi.
Jumlah wajib pajak yang melaporkan SPT PPh tahun 2018 secara tepat waktu masih di bawah target.
Direktur P2 Humas Ditjen Pajak Hestu Yoga Saksama menjelaskan perpanjangan pelaporan 1 April 2019.
Cukup signifikan mendorong para wajib pajak yang belum melaporkan SPT-nya.
Hingga 1 April 2019 sore, ada 140 ribu SPT yang masuk ke sistem otoritas pajak.
Namun secara keseluruhan pelaporan SPT tepat waktu belum mencapai target.
Otoritas pajak mencatat baru 11,3 juta wajib pajak orang pribadi yang melaporkan SPT.